Menlu Belanda Bert Koenders menemui Menlu Retno Marsudi di Gedung Pancasila Kementerian Luar Negeri.
Beberapa isu yang menjadi fokus pertemuan hari ini adalah pembangunan deep seaport atau pelabuhan laut dalam.
Serta pertukaran teknologi dan pengetahuan tentang sistem tata kelola air.
Pada pertemuan sebelumnya di bulan November 2015,
Kedua menteri sempat membahas pembahasan visa dan warga negara Indonesia yang ingin berkunjung ke wilayah Schengen Uni Eropa.